Tapi kadang kita sering juga mendengar nih ada beberapa kisah ataupun cerita yang meninggal ketika sedang berolahraga.
Apalagi kalau misalnya diporsir begitu ya.
Misalnya kalau misalnya mau diet ataupun menguruskan badan dan membentuk badan.
Padahal itu juga sebenarnya berbahaya.
Nah, ini dokter jantung menyarankan sebaiknya olahraga itu dilakukan secara bertahap.
Dan jangan memaksakan diri untuk langsung berolahraga berat. Olahraga dipilih sebagai aktivitas untuk tetap menjaga kesehatan dan kebugaran tubuh. Tapi tak
Di pinggir jalan dalam kondisi tak bernyawa.
Saat ditemukan, laki-laki ini masih memakai helm, masker, dan pakaian olahraga lengkap bersama sepeda di sampingnya.
Diduga pria ini meninggal akibat sakit jantung.
Memperhatikan kesehatan jantung sangat penting.
Sayangnya, saat ini tidak semua orang sadar akan pentingnya pemeriksaan jantung secara berkala.
Periksa secara khusus sih saya pribadi belum ya.
Kalau kita sudah biasa berlatih, biasanya kita tahu pick up limitnya.
Jantung mungkin per 6 bulan ya.
Jadi nggak rutin, tapi ada per 6 bulan sekali kita ada cek kesehatan. Yang punya.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Vito Anggarino Damai mengatakan,
Serangan jantung, henti jantung, atau konslet jantung bisa terjadi kapan saja. Dan kita harus tahu bahwa kalau manusia kita tidak mempermasalahkan apa, setidaknya itu
Karena itu, sebaiknya olahraga dilakukan secara bertahap dan tidak memaksakan diri langsung berolahraga berat.
Pengecekan jantung secara berkala juga penting.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi dan kemampuan jantung agar kita tidak melewati batas kemampuan jantung.
Ketika bersepeda atau lari menanjak, bahkan dalam jarak tempuh yang jauh.
Jantung akan memompa lebih cepat agar pasokan oksigen tercukupi.
Yang harus diperhatikan adalah kemampuan jantung setiap orang berbeda-beda.
Kita punya maksimal heart rate itu sebenarnya adalah 220 dikurang usia dikali 85%.
Itu adalah batas maksimal kita sebenarnya yang optimal untuk kita.
Bisa olahraga.
Nah, ketika kita baru mulai awal olahraga, ya jangan langsung maksimalnya dong.
Ya kan, pasti harus bertahap juga.
Dan kalau orang-orang yang sudah punya pengalaman lari, mereka pasti sudah mengenal nih ada zona 1, zona 2, zona 3.
Itu berdasarkan dengan heart rate mereka.
Penggunaan smartband juga bisa membantu memantau bagaimana detak jantung.
Namun, Anda juga harus mengetahui sinyal sinyal tubuh ketika berolahraga.
Kita tiba-tiba black out atau tiba-tiba pusing, tiba-tiba lemas seluruh badan.
Ketika kita lagi olahraga, lalu kita merasa sesak napas,
Ya, yang nggak wajar, bukan capek terengah-engah, tapi sesak napasnya seperti terhimpit.
Jika menemukan orang pingsan ketika berolahraga, ada beberapa hal yang bisa dilakukan.
Pertama, lakukan CPR atau teknik kompresi dada.
Dr. Vito mengatakan, di saat pandemi seperti sekarang,
Hal yang bisa dilakukan adalah melakukan pijat jantung.
Dan tidak harus memberikan nafas buatan.
Pijat jantung dengan cara yang tepat bisa memperpanjang kemungkinan selamat.
Sambil menunggu pertolongan medis di rumah sakit. Sandra Insanasari, Andriawan Saputra.